Kita ke informasi selanjutnya.
Jenazah pengusaha properti terkemuka Indonesia Insinyur Ciputra tiba di tanah air.
Jenazah Ciputra disemayamkan di Ciputra Artpreneur di Jalan Profesor Satrio Kuningan, Jakarta Selatan.
Rabu malam, suasana duka terasa di lobi Ciputra Artpreneur, Gedung Ciputra World 1, Jakarta Selatan.
Jenazah Ciputra disemayamkan di Teater Ciputra Artpreneur lantai 13 setelah sebelumnya diterbangkan dari Singapura.
Rencananya pemakaman akan dilakukan pada Kamis 5 Desember 2019 di pemakaman keluarga Desa Sukamaju, Jonggol, Jawa Barat.
Semasa hidupnya, almarhum telah mendapatkan sekitar 3 tanda kehormatan Satya Lencana dari Presiden Republik Indonesia.
Selain itu, almarhum juga menerima lebih dari 80 penghargaan dari berbagai institusi nasional maupun internasional.
Almarhum meninggalkan seorang istri, 4 orang anak, 14 cucu, dan 7 orang cicit.
Politikus PDIP Maruarar Sirait juga tampak hadir di Ciputra Artpreneur mengungkapkan kesannya terhadap sosok Ciputra.
Pak Ciputra dan orang tua saya sudah bersahabat lama dengan Pak Sabam Sirait.
Mereka generasi udah umurnya hampir mirip lah Pak Ciputra. Mas Abam 83, Pak Ciputra dengar lebih tua.
Saya terkesan sekali.
Beliau mengatakan dengan, saya masih ingat singkat tanggung jawabnya.
Tanggung jawabnya antara apa yang kita omong, apa yang kita kasih penawaran, kita gambar, itu harus kita deliver, kita penuhi. Gitu.
Ya, hutang itu, apa kita omongin itulah hutang, hutang itu harus dibayar dan ditepati.
Masih saya ingat selalu kata-kata beliau.
Pengusaha properti nasional Insinyur Ciputra yang merupakan chairman dan juga founder dari Ciputra Group.
Meninggal dunia dalam usia 88 tahun di Singapura.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Sufiani Tanjung, yang sudah siap dengan informasi terkait hal ini.
Selamat pagi, Sufiani.
Sufiani, saat ini Anda pasti masih berada di Artpreneur Ciputra World.
Adakah informasi terkait para pelawat yang datang, terutama tamu-tamu baik itu keluarga maupun pihak yang berduka menghadiri acara pagi ini?
Ya, Yuda dan juga Maggie, sejauh ini di pagi hari ini
Memang kami mendapatkan akses masuk untuk ke ruang lantai 11 di gedung Ciputra Artpreneur ini.
Namun sejauh ini belum terlihat adanya pelawat yang datang ke lantai ini, ke lantai 11.
Ataupun juga ke lantai 13 di mana jenazah almarhum Ciputra disemayamkan hingga nantinya dipindahkan ke lantai 11 pada hari Jumat 29 November.
Sejauh ini jenazah Ciputra masih disemayamkan di lobi Teater Ciputra Art.
Di lantai 13.
Namun jika Anda melihat bahwa saat ini posisi saya berada di lobi di lantai 11 ini yang juga sekaligus sebagai tempat exhibition di mana terdapat sejumlah karangan bunga.
Dari para orang yang menyatakan duka citanya atas kepergian Taipan Properti Indonesia ini.
Nah, sejauh ini kami belum mendapatkan informasi bagaimana nantinya prosesi pemakaman.
Akan digelar pada 5 Desember 2019 karena memang dari pihak keluarga sendiri sejauh ini belum bisa diwawancara oleh para awak media.
Namun nantinya pada pukul 12 pihak keluarga akan menyelenggarakan jumpa pers untuk memberikan keterangan lebih lanjut mengenai nantinya kondisi jenazah atau prosesi pemakaman akan dilakukan.
Yuda dan juga Maggie.
Ya, ini terkait dengan prosesi pemakaman yang rencananya akan dimakamkan.
Pada Kamis mendatang. Adakah informasi terkait hal ini, Sufiani?
Ya, sejauh ini hanya beberapa karyawan atau pegawai dari Ciputra Artpreneur yang bisa kami temui karena memang masih sepi sekali di lantai 11 gedung Ciputra Artpreneur ini.
Dan tadi saya sempat menanyakan sesungguhnya apakah sudah ada informasi mengenai bagaimana prosesi pemakaman akan digelar pada 5 Desember 2019.
Dan mereka menyatakan bahwa nantinya keterangan lebih lengkap mengenai hal ini baru akan diungkapkan pada konferensi pers atau jumpa pers yang akan digelar pukul 12 di gedung ini.
Kemudian sejauh ini informasi mengenai pemakaman yang baru kami ketahui adalah pemakaman dari jenazah almarhum Ciputra akan dilakukan di kompleks pemakaman keluarga di Desa Sukamaju, Jonggol, Jawa Barat.
Ya, apakah ada informasi terkait dengan politisi-politisi Indonesia, bahkan Presiden Joko Widodo akan hadir?
Dalam prosesi pemakamannya?
Iya, memang pagi hari ini kami sangat minim informasi karena memang orang yang bisa kami temui baru hanya para karyawan di gedung Ciputra Artpreneur.
Namun sejauh ini memang sejumlah pelawat sudah datang sejak malam tadi karena memang jenazah sudah tiba sejak kemarin dan sudah disemayamkan di gedung Ciputra Artpreneur.
Ada sejumlah politisi yang sudah datang, kemudian juga ada sejumlah tokoh-tokoh penting.
Yang hadir ke sini salah satunya adalah Maruarar Sirait dari Partai PDI Perjuangan.
Namun hingga pagi ini, dan memang ini masih sangat pagi, masih belum terlihat pelawat yang datang untuk melihat jenazah almarhum Ciputra yang disemayamkan di gedung Ciputra Artpreneur ini.
Baik, Sufiani Tanjung, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.